Anggota Komisi 1 DPR RI Effendi Simbolon memohon maaf atas ucapannya yang menyatakan TNI seperti gerombolan ormas.
MKD DPR RI telah menghentikan laporan terkait kasus ini.
Namun Effendi Simbolon mengaku menerima intimidasi akibat ucapannya tersebut.
Ditemui usai sidang MKD di DPR RI, Effendi Simbolon kembali menyatakan permohonan maafnya kepada seluruh pihak yang merasa tersakiti oleh ucapannya.
Ia mengatakan tidak ada niat buruk pada pihak mana pun, baik kepada TNI maupun Ormas.
Effendi Simbolon juga mengaku ia menerima intimidasi berupa ancaman baik yang ditujukan kepada dirinya maupun kepada keluarganya.
Effendi tak menyebut siapa yang mengancamnya, namun ia berharap pihak tersebut segera menghentikan perbuatannya.
Politikus PDI Perjuangan ini juga mengaku siap untuk bertemu Jenderal Dudung Abdurrahman untuk menyampaikan permohonan maaf secara personal.
Mungkin teman-teman lihat sendirilah di viral-viral alamat rumah saya dikasih.
Kemudian handphone saya 24 jam nggak berhenti berdering.
Ancaman nyawa. Apa keluarga juga, Pak? Semua. Ada di handphone saya ini.
Ada semua, saya profiling semua. Ada, nanti pada waktunya saya buka.